Aku nggak ngerti.
Apa yang terjadi sama dia ya?
Kalau aku lihat-lihat,
Di depan guru tuh baik banget.
Tapi aslinya enggak kan?
Pasti waktu berangkat sekolah.
Kamu lelarian ya?
Jadi merepotkan Ibu.
Mama pintar sekali ya.
Untuk membuat orang lain percaya padanya.
Aku harus menuruti apa kata mama.
Mana badanku remuk.
Gak ada masalah di rumah ini.
Ibunya sangat mencintai Dev.
Apa sebenarnya yang menyebabkan
Dev sangat berubah di sekolah ya.
Anak saya jadi merepotkan.
Dev bisa mengikuti ulangan susulan.
Apabila tangannya sudah sembuh.
Terima kasih ya, Bu ya.
Coba kalau setiap hari mabok kayak gini.
Pasti enak banget ya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Kalau seandainya butuh bantuan saya.
Untuk membantu Dev belajar di rumah.
Saya siap untuk membantunya.
Dan jangan lupa juga ya, Bu.
Si Dev, tolong tangannya dirawat ke rumah sakit.
Terima kasih banyak sekali.
Sudah merepotkan Ibu, saya janji sekali.
Saya akan membawa Dev ke rumah sakit.
Makasih ya, Bu ya. Terima kasih.
Kamu pasti udah ngadu yang enggak-enggak sama bu guru kamu.
Ngapain guru kamu datang ke sini?
Tuh, bener kan?
Mama emang jahat.
Mama tuh baik kalau ada orang lain atau papa.
Bilang, Dev tidak akan ngadu lagi sama Bu Guru.
Dev tidak akan mengadu lagi sama Bu Guru.
Kurang keras, ngomong yang keras.
Saya tidak akan mengadu lagi sama guru.
Hah?
Kenapa sih si Dev itu nggak pernah benar?
Kalau guru-guru pada tahu bisa disalahin aku jadinya.
Jangan-jangan itu anak juga ngadu sama orang-orang.
Mama udah selesai nyiksa Dev.
Ya makanya kita pasti jadi setan yang kedua kan.
Ya, makanya cepetan.
Budak ya? Wah, rajin sekali ya anak mama ya. Mama, mama, sakit, ampun, Mama, sakit, Mama, Mama, ampun, Mama, Mama, sakit, Mama. Aduh, Mama.
Kenapa ya kalian berdua tidak punya kuping? Dipanggil kenapa nggak nyaut? Hah? Tadi Roni udah jawab, Ma. Iya, Ma. Sakit, Ma. Aduh, Ma, sakit, Ma. Jawab.
Kalian lihat kan tadi Mama menghukum Dev? Lihat kan? Jadi kalian berdua jangan coba-coba ngebohongin Mama.
Kalau sampai ngebohongin Mama, kalian berdua akan dihukum lebih berat lagi dari Dev. Aku mah, Roni enggak.
Bohong kok, Ma. Iya, Ma. Iya, Ma. Sandi nggak ngeliat kok, Ma. Mama paling tidak suka kalau ada guru datang.
Ke rumah. Jadi
Kalian berdua jangan cari gara-gara. Kalau sampai guru kalian datang ke rumah. Iya, Ma, iya, Ma.
Rani janji, Ma. Ya. Lihat aja, kalian berdua akan Mama hukum. Aduh, aduh, aduh.
Tugas lo tuh cuma mungutin duit di semua ruko di wilayah sini. Gampang kan?
Saya minta dulu. Maksud abang saya jadi satpam?
Di orang semua udah pada ngerti. Bang, abang.
Ada yang lain kerjaan, Bang. Ah, kenapa? Takut?
Kalau takut lo nggak bakal kaya-kaya, lo tetep aja segini-gini terus hidup lo.
Mana sih? Kok nggak pulang-pulang? Kalau papa nggak pulang, aku nggak bisa masuk rumah. Udah aku ngantuk. Duh, papa di mana sih?
Aku nggak ngerti.
Apa yang terjadi sama dia ya?
Kalau aku lihat-lihat,
Ibunya sangat baik dan sayang sama dia.
Apa ada masalah ya?
Apa memang Dev-nya yang bermasalah?
Apa Dev-nya yang nakal?
Apa pun perbuatan Mama kepada kalian sama guru-guru kalian. Mengerti?
Tahu? Tahu, Ma. Sandy! Sandi nggak akan cerita sama guru, Ma. Mama nggak dengar. Sandi.
Kalian tidak boleh ngadu. Awas kalau ngadu ya. Mama gampar.

Mama.
Ngapain kamu?

Kamu pasti dihukum sama mama.
Ya udah, aku nungguin papa pulang.
Nunggu papa pulang udah jam berapa ini?
Bandel. Masuk sekolah.
Belum tidur kamu?
Capek, capek banget ngurusin anak-anak.
Kenapa sih?
Apalagi si Dev, Pa.
Dev itu selalu saja menambah beban Mama.
Mama udah gak sanggup lagi deh, Pa.
Udah gak kuat bener.
Itu anak susah dibilangin.
Papa mau tahu?
Tadi gurunya datang ke sini, Pak.
Pasti si Dev udah cerita yang enggak-enggak tentang Mama.
Kalau gurunya marah-marahin Mama gimana?
mereka tuh enggak ada ngerti ngerti
Gak ada ngerti-ngertinya keadaan mama itu seperti apa.
Ampun, ampun, Pa.
Kamu tahu kalau papa sama mama lagi susah.
Dan kamu juga tahu kalau Papa paling gak suka anak yang kurang ajar.
Orang tua ngomong tuh kamu tuh jawab aja kamu.
Jawab lagi kamu.
Bener-bener kurang ajar. Hajar.
Aja, Pak, hajar.
Lempar aja pakai sepatu tuh, Pak.
Kamu kenapa?
Dev. Sakit, Pak. Fit, maafin Papa.
Maafin Papa, Fit. Papa.
Maafin Papa, Papa nggak bermaksud nyakitin kamu.
Udah maafin Papa.
Ini tiap hari berisik aja.
Kerjanya dari pagi sampai malam berantem mulu.
Kalau dia lagi marah-marah sampai teriak-teriak. Saya mah
Khawatir kalau mereka tuh main bunuh-bunuhan. Nggak segitunya kali, Bu.
Belum tentu loh, orang kalau lagi marah bisa gelap mata, Bu. Lagian engkong mau aja.
Nyewain tuh rumah sama orang rese kayak gitu. Hei, sembarangan lu ngomong. Mau rese mau kagak.
Itu urusan gua. Yang penting bayaran kontrakannya lancar. Tahu? Bang, bayam saya ikat. Bentar, Neng ya.
Nggak sekalian udangnya, Neng? Enggak, di supermarket aja lebih fresh. Kasih ya, Bang ya.
Neng, Neng, tunggu dulu. Engkong datang mau nagih kontrakan. Perasaan kemarin baru bayar deh, Kong.
Gimana urusannya? Kemarin kan bayar tunggakan. Oh, yang sekarang akhir bulan aja deh.
Kong ya. Gimana urusannya nih dia anak? Kayak bayar pulsa, pasti bayar dong. Udahlah, Kong. Ngapain sih pakai gitu segala? Udahlah, terserah.
Tuh, mulai deh marah-marah. Neng Diana, kalau marah Neng Diana kagak cakep. Kong, udah. Gak usah.
Gangguin. Lihat, muka engkong udah nggak lurus lagi, pada bengkok-bengkok. Udah.
Keriput. Udah, nanti-nanti aja. Menghina ya. Kagak bayar. Bayar lo. Kalau kagak bayar, lu keluar dari rumah ini. Susah banget sih nyari duit. Pelan-pelan makannya, jangan kayak gitu ah. Sekarang kelaparan. Lo kok berhenti sih, kenapa? Dev mau sisain buat kakak. Dev, abang kamu udah makan semua. Sekarang kamu aja yang makan. Ayo, ayo makan habisin. Oh.
Lagi nungguin anak kesayangan sarapan ya? Pah, jangan.
Cuma bisanya ngurusin Dev.
Doang, urus tuh engkong. Ada.
Nanya lagi ada apa?
Dia tuh mau nagih kontrakan.
Emangnya gratis tinggal di sini?
Udah gak usah diurusin lah.
Gak usah makan.
Pergi sana ke sekolah.
Steve lagi makan, Ma.
Dasar kurang ajar.
Kamu yang kurang ajar.
Terang aja ribut.
Kamu bukan mikirin kebutuhan.
Malah ngurusin Dev.
Sejak keluar kerja.
Hidup kita bukannya makin baik.
Malah makin sengsara.
Kamu yang minta saya keluar kan?
Kenapa sekarang kamu ributin?
Karena kamu tuh gak pernah bawa uang.
Kamu emang gak becus jadi suami.
Jadi sekarang maunya kamu apa?